Dinas Perhubungan DKI Jakarta menerapkan aturan ganjil genap di 25 ruas jalan di wilayah ibu kota.
Pengendara yang melanggar akan dikenai sanksi denda Rp500.000.
Perluasan aturan ganjil genap resmi berlaku di 16 ruas jalan baru Senin ini.
Di mana petugas kepolisian dan Dinas Perhubungan terlihat sudah berjaga di Jalan Fatmawati.
Di persimpangan Jalan TB Simatupang.
Rambu-rambu pemberitahuan aturan ganjil genap juga sudah terpasang di beberapa titik di ruas jalan ini.
Pada hari pertama penerapan aturan ganjil genap di Jalan Fatmawati masih ada sejumlah kendaraan yang melintas.
Dengan plat nomor yang tidak sesuai dengan tanggal hari ini.
Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta Syafrin Liputo turut memantau langsung pemberlakuan aturan ganjil genap di ruas Jalan Fatmawati.
Yang menyatakan optimistis perluasan aturan ganjil genap ini dapat mengurangi jumlah kendaraan sampai 40%.
Kami optimis itu bisa dicapai karena pada masa uji coba kita pahami.
Telah terjadi.
Penurunan volume lalu lintas sebesar 25,25%.
Dari target 40%, kita berharap bahwa dengan ditetapkannya hari ini perluasan dengan efektivitas penegakan hukum.
Maka ke depan target-target yang kita harapkan bisa kita capai.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Rizky Renardi memantau pemberlakuan perluasan aturan ganjil genap.
Dari kawasan persimpangan Jalan Fatmawati dan Simatupang, Jakarta.
Selamat siang, Rizky. Bagaimana Anda melihat sejak pagi tadi dengan adanya penerapan perluasan ganjil genap di sejumlah titik?
Apakah cukup berpengaruh?
Ya, selamat siang Iqbal. Benar sekali, sejak tadi pagi memang ini merupakan salah satu titik ramai.
Hari pertama diberlakukannya perluasan ganjil genap setelah dilakukan uji coba dan juga sosialisasi.
Selama 4 minggu sejak tanggal 12 Agustus sampai 6 September.
Memang dari pertama ini bisa dibilang, bisa dikatakan belum.
Ada penggunaan kendaraan atau jumlah kendaraan yang melewati kawasan ini secara signifikan.
Bahkan saya pun berbincang dengan petugas yang biasa berjaga di kawasan Fatmawati dan persimpangan Simatupang ini.
Jumlah kendaraan yang melewati pada pagi hari masih belum ada pengurangan secara signifikan atau besar-besaran.
Bahkan pada sore hari pun masih cukup menumpuk.
Dan juga tadi pagi terlihat dengan masih adanya juga pengendara kendaraan roda 4 yang masuk ke Jalan Fatmawati.
yang menggunakan kendaraan roda empat yang masuk ke jalan fatmawati
Kendaraan dengan plat nomor tidak sesuai dengan tanggal hari ini, tanggal ganjil.
Sehingga penindakan pun diberikan oleh pihak kepolisian tepat di belakang saya atau di titik masuk ke kawasan ganjil genap di Jalan Fatmawati.
Di hari pertama ini memang penindakan sudah diberikan.
Jadi sanksi tilang pun diberikan kepada pengendara.
Dapat saya informasikan untuk pengendara yang melanggar memasuki kawasan ganjil genap.
Langsung dapat diberikan sanksi tilang dengan hukuman 2 bulan kekurungan.
Penjara atau membayar biaya administrasi denda maksimal sebesar Rp500.000.
Informasi yang saya dapatkan juga dari Ditlantas Polda Metro Jaya.
Pada penerapan hari pertama perluasan ganjil genap ini,
Untuk tilang ganjil genap di seluruh titik ganjil genap di Kota Jakarta.
Atau di 25 ruas ganjil genap ini.
Telah ada 941 tilang yang diberikan oleh pihak kepolisian.
Dari angka ini.
Memang masih dikatakan masih cukup banyak pengendara yang masih melanggar.
Atau masih belum mengetahui titik-titik ganjil genap ini.
Saya juga tadi sempat memperhatikan dan juga berbincang.
Dengan pengendara yang masih melanggar atau masih melewati Jalan Fatmawati ini.
Dan mereka rata-rata memang beralasan masih ada yang belum mengetahui.
Ada yang mengatakan masih lupa bahwa Jalan Fatmawati ini.
Sekarang sudah masuk ke kawasan ganjil genap.
Jika berbicara sosialisasi kemarin sudah dilakukan selama 4 minggu.
Rambu-rambu lalu lintas juga telah dipasang di beberapa titik.
Di sudut-sudut titik masuk ke kawasan ganjil genap.
Seperti di persimpangan Jalan Simatupang di belakang sana.
Ketika akan belok ke kawasan Fatmawati.
Kami sudah melihat ada rambu-rambu yang menandakan bahwa.
Fatmawati sudah memasuki kawasan ganjil genap.
Begitupun ketika masuk ke Jalan Fatmawati.
Tepat di depan ujung jalan dekat lampu merah juga sudah dipasang.
Rambu-rambu menandakan bahwa itu sudah memasuki kawasan ganjil genap.
Sehingga memang pengendara atau warga Jakarta yang biasa melewati jalur jalur ini.
Biasanya harus lebih waspada lagi, harus lebih ingat lagi.
Bahwa sekarang sudah ada perluasan ganjil genap.
Jadi jika plat nomor kendaraannya tidak sesuai,
Bisa dipikirkan kembali untuk menggunakan transportasi umum.
Atau menggunakan rute lain untuk melewati kawasan ganjil genap ini.
Kembali pada Anda, Iqbal.
Rizky, ini terkait dengan pernyataan Anda tadi.
Bahwa banyak masyarakat atau pengguna jalan yang mengatakan lupa ataupun tidak tahu.
Dan tidak juga sedikit yang mempersoalkan soal rambu-rambu pemberitahuan ganjil genap ini.
Yang cukup ramai juga diperbincangkan.
Katanya sangat kecil sekali pemberitahuannya itu.
Bagaimana Anda melihatnya di lapangan?
Ya Iqbal, jika berbicara rambu, memang jika dibandingkan dengan rambu-rambu
Yang terpampang jelas di kawasan Jalan Sudirman, Gatot Subroto,
Yang memang 9 ruas pertama ganjil genap skala besar.
Rambu-rambu yang dipasangkan di titik-titik perluasan ganjil genap baru ini.
Memang tidak sebesar rambu yang berada di jalan protokol di pusat kota Jakarta.
Seperti di ujung Jalan Fatmawati, tepat di dekat lampu merah ini.
Memang tulisan kawasan ganjil genap bisa dikatakan cukup kecil.
Bahkan jarak sekitar 5 meter dari lampu merah sampai mobil berhenti.
Seperti di belakang saya ini, itu tidak dapat terlihat tulisan ganjil genap.
Namun memang rambu tanda dilarang masuk merah itu terlihat jelas.
Namun tulisannya keterangannya tidak begitu jelas.
Itu bisa menjadi sebuah masukan juga kepada Dinas Perhubungan.
Bahwa rambu-rambu yang terpasang di beberapa titik ini kurang begitu besar.
Bahkan memang ada beberapa pengendara pun yang mengatakan atau mengeluhkan.
Bahwa tidak melihat rambu-rambu ini atau bahkan tidak terlihat selain lupa.
Dan tidak ingat.
Ini sudah menjadi kawasan ganjil genap tadi.
Baik, Rizky Renardi melaporkan langsung dari kawasan Fatmawati, Jakarta.